Sementara itu Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Salim Segaf Al-Jufri menyatakan.
Siap mendampingi Prabowo jika koalisi menyetujui hasil rekomendasi dan ijtima ulama.
Yang mengusulkan Prabowo Subianto berpasangan dengan Abdul Somad atau Salim Segaf Al Jufri.
Di luar dua nama itu, Salim Segaf menyatakan Majelis Syuro PKS akan membicarakannya terlebih dulu.
Saya sebagai ketua Majelis Syuro harus mengumpulkan semua mereka, harus mengundang mereka, ini loh ada nama yang baru.
harus mengundang mereka ini dulu ada nama yang baru di luar nama itu
Saya pikir jerih upaya tokoh nasional ulama yang sudah datang dengan biaya sendiri jumlahnya ratusan, 600.
Masing-masing punya masa yang cukup besar, saya pikir harus diapresiasi.
Nama AHY ya pasti kalau dari Demokrat mungkin ada calon-calon ya.
Kalau tadi yang kita bahas ya rekomendasi dari Majelis Ulama.